Suami boleh cuti ketika istri melahirkan.
Waktunya antara 1 minggu sampai 30 hari ini sedang kita bangun.
Ya, sebenarnya ini terkait dengan PP 11 tahun 2000.
Jabatan-jabatan mana yang akan bisa diisi oleh.
Nah, RUU ASN ini sedang kita bahas.
Ada banyak substansi, termasuk yang baru adalah
Terkait dengan suami ketika istri cuti melahirkan.
Selama ini cuti melahirkan itu kan hanya untuk istri.
Sementara suami tidak punya ruang.
Dan waktu untuk cuti bagi istri yang melahirkan.
Nah, di RUU ASN yang baru di RPP-nya.
Suami boleh cuti ketika istri melahirkan.
Waktunya antara 1 minggu sampai 30 hari ini sedang kita bahas.
Begitu juga terkait dengan percepatan karir bagi ASN.
Bagi mereka yang punya prestasi dan punya kapasitas lebih.
Ini akan diberi ruang untuk percepatan karir di ASN, di RPP yang baru.
Begitu juga terkait dengan insentif bagi mereka yang akan di 3T.
Jadi selama ini ada formasi kosong di 3T sampai 80.000 formasi.
Karena tidak ada insentif baik itu dari sisi cuti maupun insentif dari sisi karir dan keuangan.
Nah, di RPP yang baru atas saran Bapak Presiden.
Ini sedang kita bahas terkait dengan insentif cuti.
Misalnya kalau teman-teman di 3T cutinya sama dengan tidak di 3T.
Pulang perginya saja butuh satu minggu misalnya.
Berarti cutinya harus dibedakan.
Yang kedua terkait dengan insentif karir.
Untuk waktu tertentu mereka akan mendapatkan kenaikan pangkat dan karir yang lebih cepat.
Pak, ini ada kekhawatiran kalau dari PP ini akan ada di fungsi ABRI dan TNI ini bagaimana, Pak? Ya, ini kan sebenarnya.
Nanti kita akan rinci terkait dengan posisi-posisi mana yang bisa, mana yang tidak bisa.
Karena juga terkait dengan Undang-Undang TNI.
Undang-undang TNI kan sudah mengamanatkan untuk jabatan tertentu.
Jadi tidak bisa di seluruh instansi.
Jadi untuk TNI itu hanya boleh di 10 instansi tertentu.
Kira-kira. Ini katanya bersifat resiprokal ya Pak, apa timbal balik itu?
Nah, terkait dengan RUU ASN yang baru memberikan ruang resiprokal untuk TNI Polri.
Nah, artinya dengan RUU ini.
ASN bisa mengisi, PNS bisa mengisi jabatan-jabatan di TNI dan di Polri.